Memang terus diskusi ini berlanjut.
Untuk memasukkan bidding.
Jadi ini prosesnya masih lama ya.
Tapi ada percepatan memasukkan bidding.
Yaitu tanggal 31 Oktober.
Nah, di situlah pihak Australia ya.
Jadi memang opsinya.
Ada kita dengan Australia.
Bersama New Zealand.
Atau opsi yang lain.
Kita dengan Australia.
Bersama beberapa negara Asia Tenggara.
Seperti Singapura dan Malaysia.
Nah, opsi-opsi ini kita masih buka.
Karena kan proses biddingnya.
Masih beberapa minggu ke depan.